Sebanyak 500-an petugas menjaga 17 titik penyekatan mudik di Surabaya.
Dan hingga kini sudah lebih dari 3.000 kendaraan diminta putar balik.
Karena tidak bisa memenuhi syarat perjalanan di masa larangan mudik.
Titik penyekatan itu terdapat di 10 pintu keluar tol.
Dan 7 daerah perbatasan antara Surabaya serta Kabupaten Gresik, Sidoarjo, dan Pulau Madura.
Total sudah ada lebih dari 3.000 kendaraan yang harus putar balik kembali ke tujuan asal.
Karena tidak bisa memenuhi syarat perjalanan.
Perjalanan di masa larangan mudik dari 6 hingga 17 Mei mendatang juga terlarang untuk wilayah aglomerasi.
Mobilisasi warga di wilayah Surabaya Raya, yaitu kota Surabaya, Sidoarjo, dan Gresik,
Tetap harus memenuhi syarat perjalanan.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini di Surabaya, Jawa Timur,
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Rangga Umara.
Selamat pagi, Rangga.
Bagaimana situasi terkini dari pos penyekatan Surabaya di hari kelima ini?
Selamat siang Amel dan Sarah.
Saat ini saya berada di wilayah Jembatan Suramadu.
Ini adalah salah satu dari 17 titik penyekatan ya yang dijaga oleh beberapa petugas.
dan ada dua penyekatan yang diperlukan oleh petugas
Baik dari sisi dari Surabaya ke arah Madura.
Serta dua tenda yang berada untuk menyekat dari sisi dari arah Madura menuju ke Surabaya.
Pada hari pertama, pada saat pelaksanaan pada tanggal 6 kemarin,
Larangan mudik pertama kali dilakukan.
Di sini kemudian penuh.
Setiap kendaraan diperiksa, disekat begitu dengan begitu detailnya.
Tapi mulai beberapa hari setelah itu hingga saat ini.
Di belakang saya Anda bisa lihat.
Sama sekali tidak ada penyekatan apa-apa.
Di depan saya juga ada satu buah tenda yang ini sebenarnya ditujukan untuk menyekat kendaraan.
Dari arah Madura ke arah Surabaya juga sama sekali tanpa ada penyekatan apa-apa.
Di dalam tenda ada beberapa orang petugas.
Tapi bisa Anda lihat di sana hanya sekedar duduk-duduk saja.
Anda juga bisa lihat mobil-mobil, kendaraan-kendaraan motor.
Baik secara kasat mata misalnya motor.
Dari sini saya lihat ada yang membawa barang-barang bawaan yang begitu banyak.
Yang khas seperti pemudik juga bisa lewat begitu saja.
Saya membayangkan jika ada kemudian rombongan pemudik.
Yang mungkin juga masih tidak diketahui bagaimana riwayat kesehatannya.
Jika ingin melakukan perjalanan mudik dari Surabaya ke Madura atau sebaliknya.
Jalur ini tentu tidak akan dilakukan pemeriksaan apa-apa.
Cukup luar biasa.
Karena memang dari pemerintah sendiri menyatakan di berbagai media.
Menyatakan bahwa akan melakukan pengetatan.
Menjelang Idul Fitri dilakukan pengetatan.
Tidak ada toleransi dan sebagainya.
Tapi seperti yang Anda lihat sekarang ini,
Semuanya los seperti orang Surabaya bilang los saja.
Tidak ada penyekatan apa.
Hampir seperti suasana pada masa-masa normal saja.
Saya juga mendapatkan informasi begitu ya.
Kalau kita pantau di beberapa media-media sosial di wilayah Surabaya.
Kondisi yang sama seperti ini, kawan-kawan.
Ini tidak hanya terjadi di sini saja.
Tetapi juga di beberapa titik penyekatan yang lain.
Ada di wilayah Pondok Chandra.
Ada kemudian di wilayah di beberapa pintu keluar tol.
Saya dalam perjalanan ke sini tadi juga sempat melewati ruas tol Gunung Sari.
Yang seharusnya itu juga dijaga.
Tetapi hanya ada tenda dan beberapa petugas.
tapi tidak ada
Tidak ada sama sekali penyekatan seperti yang digembor-gemborkan selama ini.
Nah, saya sudah tadi bertanya kepada beberapa orang petugas yang ada di sini.
Mereka menyatakan sebenarnya sudah melakukan penyekatan.
Tapi di pagi hari saja.
Jadi menurut mereka penyekatan itu dilakukan pada waktu-waktu tertentu.
Misalnya jam 7 ya, atau siang hari atau sore hari katanya.
Karena mereka anggap pada saat jam-jam itulah pada saat itu.
Kendaraan atau lalu lintas di wilayah ini penuh.
Jadi dilakukan penyekatan.
Ya, ada tadi beberapa petugas sempat menunjukkan foto.
Begitu bahwa mereka sudah melakukan penyekatan pada saat-saat tertentu saja.
Tetapi tetap saja kalau kita merujuk pada peraturan pemerintah.
Di mana harus ada pengawasan yang sangat kuat.
Karena persoalan COVID-19 yang masih belum selesai.
Maka seharusnya penyekatan memang diharus.
Harusnya dilakukan secara konsisten, tidak hanya pada jam-jam tertentu saja.
Nah, kawan-kawan di wilayah Surabaya ini.
Seperti tadi Anda katakan ada 17 wilayah yang disekat.
sepuluh diantaranya di binti bintu tol
Sementara 7 lainnya berada di wilayah-wilayah perbatasan.
Nah, bagaimana kemudian tentang persoalan mudik lokal?
Atau yang disebut dalam istilahnya mudik aglomerasi.
Wilayah aglomerasi sama sekali di Surabaya ataupun wilayah Jawa Timur sudah menyatakan.
Tidak ada terminologi mudik lokal atau wilayah aglomerasi.
Yang namanya perjalanan pada saat ini, apalagi pada saat larangan mudik, semuanya dilarang.
Baik untuk dari kota Surabaya menuju kota-kota satelitnya yang sebenarnya sangat dekat.
Itu juga dilarang.
Tetapi memang ada pengecualian ya.
Bagi masyarakat yang berada di luar wilayah Surabaya.
Yang tinggal di wilayah Surabaya dan memiliki KTP di luar wilayah Surabaya.
Tetapi punya pekerjaan.
Kota Surabaya. Nah, itu biasanya setelah mereka dilakukan pemeriksaan.
Mereka akan diberikan stiker, ditempel di
Jika mobil akan ditempel di kaca depannya.
Karo motor di bagian depannya agar mudah terlihat.
Ini untuk menjadi identifikasi bahwa mereka.
Saat mereka melakukan mobilitas melewati penyekatan, titik penyekatan.
Karena sudah ada stiker itu, mereka tidak akan diperiksa.
Hanya itu saja dispensasi yang diberikan.
Karena sekali lagi.
Mudik dalam wilayah aglomerasi atau mudik lokal.
Khususnya di wilayah Jawa Timur termasuk Surabaya.
Itu tidak diperbolehkan.
Baik, ini sangat disayangkan ya.
Justru ketatnya itu malah di awal-awal.
Sekarang sudah mulai longgar nih dari pantauannya Rangga ini.
Semoga nanti ke depannya bisa lebih ketat lagi.
Karena kita harus ingat, pandemi ini belum berakhir.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Rangga Umara.
Produser lapangan CNN Indonesia.
Melaporkan langsung dari Surabaya.